Pesawat Airbus milik Garuda Airlines dengan nomor penerbangan GA 6.
tujuan Makassar Jakarta keluar jalur.
Saat hendak lepas landas di runway 21 Bandara Udara Sultan Hasanuddin Makassar, Sulawesi Selatan.
Sekitar pukul 8 Rabu malam.
Pesawat membawa 14 orang penumpang dan 12 orang kru.
Semuanya dinyatakan selamat dan langsung dievakuasi ke ruang tunggu.
Sebelum akhirnya dipindahkan ke salah satu hotel di Makassar.
Otoritas Bandara Wilayah 5 Makassar mengatakan,
Kecelakaan ini tidak mengganggu lalu lintas penerbangan yang tersisa.
Bukan tergelincir, namun kami menyebutnya runway excursion.
Yaitu keadaan di mana pesawat keluar dari landasan.
Nah, sekarang sedang dilakukan recovery.
Hingga Kamis dini hari, proses evakuasi badan pesawat.
Pihak bandara menargetkan badan pesawat selesai dievakuasi.
Pukul 5 pagi waktu Indonesia bagian Tengah.
Atau sesuai dengan penerbangan pertama dari Bandara Sultan Hasanuddin.
Sementara penumpang akan dialihkan ke penerbangan lain.
Pihak otoritas bandara bersama pihak terkait masih melakukan investigasi.
Untuk memastikan penyebab kecelakaan.
Komite Nasional Keselamatan Transportasi atau KNKT.
Juga dilibatkan dalam investigasi ini.
Muhammad Bakri, Makassar, Sulawesi Selatan.